Sila kan pacar lo?
Dia bukan pacar gue.
Aduh, udah.
Gue gak butuh penjelasan dari lo ya.
Yang jelas gue tuh kayak gini semua gara-gara lo, tau gak?
Lo bener-bener keterlaluan ya.
Cuman gara-gara cowok lo bisa sampai segitunya sama Reva.
Temen lo tuh yang ganjen-ganjen sama cowok orang.
Lo urus tuh mantan lo.
Seenaknya aja gangguin temen gue.
Gue cabut duluan ya karena gue masih ada kelas nih.
Gue harus balik ke kampus.
Ingat, ada apa-apa nanti diinfoin ke gue.
Ya sama, gue juga masih ada kelas.
Ah, sorry nih gua tinggal ya.
Sebagai penerus bangsa yang ganteng dan baik.
Gua harus menuntut ilmu dulu.
Ganteng dari mana sih lo, ha?
Lo memang tidak bisa melihat ketampanan gua.
Lu tahu siapa yang bisa?
Bidadari dari langit.
nah udah udah udah udah
Ah, udah.
Udah.
Gue gak mungkin ngasih tau Boy sama semua klub Warrior soal ancaman itu.
Karena gue gak mau sampai Mia kenapa-napa.
Jalan satu-satunya, gue harus datang sendiri ke gudang itu.
Ih, lepasin.
Apaan sih lo?
Lu pada gak malu ya main keroyokan?
Kalau lo dari awal dengerin gue.
Gue gak akan suruh temen-temen gue bawa lo ke sini.
Siapa lo harus gue dengerin.
Kenapa ngeselin banget sih jadi orang? Hah?
Lo yang siapa? Lo harusnya tahu diri.
Ini ada apa sih?
Akhirnya lo dateng juga ya?
Terus kalau ada masalah sama gue, kenapa harus ngelibatin Raya?
Lo gak usah sok baik deh.
Gue tahu siapa lo sebenarnya.
Lo tuh cuma cewek keganjenan yang suka ngerebut cowok orang.
Gue gak pernah ngerebut pacar siapa pun.
Gue gak nuduh sembarangan kok.
nih liat aja sendiri
Gue bisa jelasin kok kejadian itu.
Jadi lo gak bisa asal nuduh gue cewek ganjen dan ngerebut pacar orang.
Gue gak butuh penjelasan dari lo.
Karena Tata lihat sendiri kalau
Nempel-nempel sama Boy pacar gue. Tapi gue gak usah sok cantik deh lo jadi orang.
Lo tau gak Boy itu siapa?
Dan gue gak sudi kalau dia deket sama cewek kayak Gak usah pegang-pegang.

Jauhin Boy kalau lo gak mau kena masalah.
Jangan diem aja.
Giliran kayak gini aja lo diem.
Lo gak usah sok baik sama gue.
Gue minta jelasin semuanya ada apa ini.
Boy, aku gak suka kalau cewek ganjen ini deketin kamu.
Makanya aku suruh dia jauhin kamu.
Sil, denger ya.
Lebih baik lo diem.
Gak usah nambah-nambah masalah.
Aduh, apaan sih?
Lo tuh belum puas juga ya cari masalah sama gue?
Pertama, kalung liontin gue aja sampai sekarang belum ketemu.
Terus ditambah sekarang pacar lo.
Yang nuduh-nuduh gue sembarangan dan salah paham sama gue.
Dan mempermalukan gue di depan semua orang.
Sila kan pacar lo?
Dia bukan pacar gue.
Gue gak butuh penjelasan dari lo ya.
Yang jelas gue tuh kayak gini semua gara-gara lo, tau gak?
Lo bener-bener keterlaluan ya.
Cuman gara-gara cowok lo bisa sampai segitunya sama Reva.
Temen lo tuh yang ganjen-ganjen sama cowok.
Lo urus tuh mantan lo.
Seenaknya aja gangguin temen gue.
Kamu kenapa malah dukung dia sih?
Waduh, dua kali tuh si Boy berantem.
Gue ini bukan pacar lo lagi.
Jadi stop bilang kalau kita masih pacaran di depan semua orang.
Iya, tapi dalam hati aku kamu itu tetap pacar aku, Boy.
Boy, aku cuma butuh kamu percaya sama aku.
Yang gue tahu lu udah bikin masalah sama orang lain cuma gara-gara gue.
Lu sadar gak, Sil?
Semua orang nurutin apa kemauan lo.
Ya, aku cuma ngelakuin itu supaya Reva gak rebut kamu dari aku.
Harus berapa kali gue bilang, gue bukan pacar lo.
Jadi stop bilang kalau Reva pengen ngerebut gue dari lu.
Apalagi di depan umum, di depan semua orang.
Lu mau bikin dia malu?
Lo kan gak tahu kejadian yang sebenarnya, jadi gak usah ngomong.
Ya jadi aku harus apa, Boy?
Boy, inget seberapa happy-nya kamu waktu kamu ajak aku touring ke Bali.
Terus janji kita berdua supaya terus sama-sama.
Gak usah ungkit yang udah berlalu.
Buat gue itu semua udah gak ada artinya lagi.
Dan maaf gue terpaksa ngelakuin semua ini.
Ya ampun, mimpi apa lo semalam, Sil?
Aduh, ini tuh gawat tau gak sih?
Berarti tuh si Reva udah ngerebut hatinya si Boy.